Proses evakuasi warga keluar dari Pulau Tagulandang di Kabupaten Kepulauan Sitaro terus dilakukan sampai Kamis pagi.
Ribuan warga kini telah meninggalkan Pulau Tagulandang pasca erupsi Gunung Api Ruang.
Hari ini, KRI Bimasena mengevakuasi 109 orang dari Pulau Tagulandang.
Ada 3 orang yang butuh perawatan medis sehingga Basarnas akan berkoordinasi dengan BPBD.
Terhitung ada 4 kapal yang bertugas mengangkut ribuan warga keluar Pulau Tagulandang.
Warga ini dibawa ke Pulau Siau, Manado, Bitung, dan Likupang.
Data sementara dari tim SAR tercatat 1.945 orang keluar dari Pulau Tagulandang sejak erupsi Gunung Ruang pada 30 April.
Gunung Api Ruang masih di level awas.
Warga dilarang beraktivitas di radius 7 km.
Evakuasi oleh dua kapal KMP, Lohorang dan Lokumbanua, yang tujuannya ke Siau.
Hari ini KN SAR Bimasena milik Basarnas Manado melakukan evakuasi 109 orang untuk dibawa ke Munteli Kupang.
Dan di dalam proses evakuasi ini ada kurang lebih 3 orang yang harus butuh perawatan medis, sehingga kami koordinasi dengan BPBD.
3 hari setelah erupsi Gunung Ruang,
Warga Manado yang sempat terdampak curahan abu vulkanik mulai beraktivitas normal.
Curahan abu terlihat menurun signifikan.
Meski demikian, terpantau sekolah-sekolah di Kota Manado masih ditutup hingga Jumat besok.
Berdasarkan arahan dari Sekretaris Daerah Provinsi Sulawesi Utara melalui surat edaran yang dikeluarkan pada hari Rabu kemarin.
Warga Manado diimbau untuk tetap menggunakan masker agar terhindar.
Dari dampak abu vulkanik yang berbahaya untuk kesehatan.
Angkasa Pura I Bandara Internasional Sam Ratulangi Manado, Sulawesi Utara kembali memperpanjang penutupan operasional penerbangan.
Penutupan operasional Bandara Sam Ratulangi diperpanjang hingga 6 jam ke depan.
Atau sampai jam 6 sore waktu Indonesia Tengah.
Saat ini pihak bandara terus membersihkan.
Abu vulkanik di lingkungan bandara, termasuk di jalur runway.
Pembersihan debu vulkanik dibantu 18 unit mobil pemadam kebakaran dari pemerintah Kota Manado dan juga Pemkab Minahasa Utara.
Jurnalis Kompas TV Jufri Kasumbala punya laporan lengkap soal pengungsian.